Jadi anak-anak pada berani semua.
Sekarang Cuping di mana?
Udah pergi, Bang. Nggak tahu entah ke mana dia.
Kenapa kalian gak pada sholat?
Pasti banyak copetnya di pasar ini.
Lebaran kan masih jauh.
Masa udah bagi-bagi THR.
Ini ada apa nih pada rame-rame?
Ibu-ibu ini pada hilang, Mak.
Pasti banyak copet di pasar ini, Mak.
Bener nih.
Lu semua pada tenang.
Ntar gue yang ngurus.
Dang, lu lihat ke arah rumah kampleng kagak?
Dari tadi nggak kelihatan di sini mah.
Katro sama kampleng suruh jagain pasar dia ngilang.
Ntar gue gulung juga.
Udah, ntar mak cari ya.
Iya, Mak. Hati-hati, Mak.
Bangku rusak nih.
Ini bangkunya nenek rusak, Bang.
Semoga cepet baik.
Dah bangkunya ya.
Bang.
Terima kasih banyak atas tumpangannya.
Kenapa, Bang?
Mi, coba lu cari obat merah deh.
Saya nggak punya obat merah.
Lu ke toko, ke warung cari obat merah.
Udah gerak.
Ke mana sih tuh anak ya?
Waduh, dari pagi kagak kelihatan.
Ke mana sih tuh anak ya?
Ya, Mak, ada apa, Mak?
Lu berdua ngeliat kantor sama komplain kagak?
Lihat, Mak.
Tadi sih ayah sempet ngeliat, Mak.
Bener kagak salah.
Kayaknya mereka ke musola deh, Mak.
Ngapain ya?
Aduh, pasar kalau nggak di dia kan.
Jadinya kagak ada ngejagain.
Copet pada operasi deh.
Ya pada malah ke musola.
Ini teh bikinan Teh Wianti.
Iya, memang kenapa?
Ya Allah, meni bagus pisan teh ini mah.
Neneng juga mau atuh teh dibikinin kayak gini satu.
Warna bunga juga gak apa-apa, Neneng mah.
Bukan, Teh, buat Mang Apoy.
Mang Apoy kalau dikasih ini mah pasti seneng.
Si Teteh mah suka merendah gitu.
Ini buktinya bagus bikinan Teteh, ya Teh?
Eh, Teh, kan ini teh bulan puasa, Teh.
Kalau di bulan puasa mah harus banyak beramal.
Teteh beramalnya sama Neneng aja, ya Teh?
Teteh gak suka ya sama Neneng.
Enggak, Neng. Maksud saya enggak begitu.
Neneng teh cuma minta tolong, Teh.
Ya sudah, nanti saya buatin.
Beneran teh? Yeay, makasih ya teh.
Bu, ada obat merah.
Ada, sebentar ya.
Kiamat, hari penghabisan, hari perhitungan.
Tanda-tandanya sudah terlihat jelas.
Bahkan mungkin tanda-tanda kiamat sudah ada dalam diri kita.
Kita membawa tanda-tanda kiamat pergi ke mana saja.
Tanpa kita menyadarinya.
Ambil aja duitnya.
Kembaliannya juga ambil.
Lu pada mau ngumpet di mana?
Alasan aja puasa-puasa ke musola.
Yang ada tadi pada molor.
Aja.
Pak Tommy lagi pada sholat.
Setelah sholat baru gue omongin.
Jadi anak-anak pada berani semua.
Udah pergi, Bang.
Nggak tahu entah ke mana dia.
Kenapa kalian gak pada sholat?
Kenapa kalian gak puasa?
Nggak ada yang bisa jawab.
Atau jangan-jangan selama ini kalian beribadah karena ada saya.
Dia nanya, wujud Allah itu gimana? Apa abang pernah lihat Allah?
Bener, Bang. Setan aja kan terbuat dari api. Ngapain juga setan masuk neraka yang penuh api? Gak bakal kebakar dong, Bang.
Assalamualaikum warahmatullahi. Udah cerah.
Ini dia nih.
Assalamualaikum tuh deh.
Ya Allah, kenapa dia sholat lagi ya?
Gua heran kenapa banyak orang yang ngomongin kiamat ya.
Kiamat sebentar lagi.
Kiamat bakalan dateng apa?
Allahu Akbar, biangnya dateng ya Allah.
Tuh Wali, kenapa sinyalnya kenceng banget ya?
Gue curiga di bawah radar lagi.
Gue kabur aja.
Ya Allah, dia lagi.
Ya Allah, tolongin ya Allah.
Tolongin hamba ya Allah.
Jangan sampai ya Allah diserbu kayak begini ya Allah.
Tolongin ya Allah.
Eh, ahli neraka.
Manusia sudah kehilangan rasa tolong menolong.
Itu tanda-tanda kiamat.
Kiamat semakin dekat.
Assalamualaikum Tuan Wali.
Kaderku yang terbaik.
Bagaimana kabar pencarianmu hari ini?
Buset, dia punya anak buah.
Atuh aja udah bikin gue kelenger.
Ini lagi tambah satu muridnya.
Kurang baik, Tuan Wali.
Ketika yang lain susah, kita sebagai manusia tidak mau membantu.
Hanya karena takut ikutan susah.
Padahal kan Allah telah memerintahkan bukan saja tentang
Hablum minallah, hubungan terhadap Allah.
Tetapi juga terhadap manusia.
Kalau ini terjadi, kiamat sudah semakin dekat.
Gue udah ngindarin banyak masalah orang-orang.
Gue nyumbang kiamat juga dong.
Sekarang ini rasa kepedulian manusia mulai hilang.
Tidak ada lagi rasa ingin tolong menolong.
Kita harus terus menjaga.
Assalamualaikum ya Ali.
Allahu Akbar.